Halo, selamat siang. Anda menyaksikan CNN Indonesia News Hour bersama saya, Heranov Al Bashir.
Istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, pada hari ini menjalani langsung saksi di sidang kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Hutabarat.
Putri akan memberikan keterangan untuk terdakwa Richard Eliezer, Ricky Rizal, dan juga Kuat Maruf.
Terdakwa Putri Candrawathi memberikan kesaksian dalam sidang kasus pembunuhan berencana Nofriansyah Yosua Hutabarat atau Brigadir J di PN Jakarta Selatan pada hari ini.
Istri mantan Kepala Divisi Profesi dan Pengamanan Polri, Ferdy Sambo ini bersaksi untuk terdakwa Barada Richard Eliezer, Bripka Ricky Rizal, dan Kuat Maruf.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Putri sedianya bersaksi pada sidang yang akan digelar Rabu pada 7 Desember lalu.
Namun ia meminta diperiksa sebagai saksi dalam sidang secara tertutup dengan alasan perkara pembunuhan Brigadir Yosua bersinggungan dengan dugaan kekerasan seksual.
Meski demikian, hakim menolak permohonan tersebut lantaran perkara yang tengah diadili adalah dugaan pembunuhan berencana, bukan kekerasan seksual.

kuat makruh di rumah magelang pada tanggal dua juli dua ribu dua puluh dua
Kemudian juga oleh Richard, kemudian juga oleh Joshua, tiba di Magelang pada malam hari dan berjumpa dengan asisten rumah tangga Kuat Ma'ruf di rumah Magelang pada tanggal 2 Juli 2022. Kemudian pada tanggal 3 Juli tadi ia mempersiapkan segala kebutuhan anaknya untuk memasuki sekolah di asrama.
Seperti itu. Kemudian pada malam harinya pada tanggal 3 Juli Ferdy Sambo tiba bersama ajudan Daden.
Kemudian pada tanggal 4 Juli 2022 sehabis makan siang, PC, FS, Susi dan juga Joshua mengantar anak nomor 3 mereka ke asrama di sekolah di Magelang.
Kemudian pada malam harinya FS berangkat ke Semarang untuk mengikuti kegiatan hari ulang tahun Bhayangkara.
Majelis hakim juga sempat mempertanyakan kondisi daripada Putri Candrawati begitu Heranov.
Yang mengaku sempat mengalami tidak enak badan atau sakit ya pada tanggal 4 Juli malam.
Di sini pada 4 Juli malam pada tanggal 4 Juli 2022 PC mengaku sakit.
Pada saat itu ia berbaring atau sedikit selonjoran di sofa. Kemudian pada saat itu ia juga didatangi atau ditawari oleh almarhum Joshua.
Dan juga ditemani atau dibantu oleh Eliezer untuk mengangkat dirinya atau memindahkan dirinya ke kamar di lantai 2.
Tetapi PC katanya menolak tawaran ataupun juga niat baik daripada Joshua untuk mengangkat dirinya.
Untuk memindahkan dirinya ke kamar di lantai 2, dan hal itu juga katanya disaksikan oleh asisten rumah tangga Kuat Ma'ruf.
Tetapi akhirnya PC kemudian bisa beristirahat di kamar di lantai 2, tetapi ditemani oleh asisten rumah tangga Susi.
Jadi ia tidur ditemani oleh asisten rumah tangga Susi. Kemudian pada saat itu juga hakim bertanya tadi.
Sakit apa yang sering dialami atau sering diderita oleh Putri Candrawathi, mengingat Putri Candrawathi adalah seorang dokter.
Gigi seharusnya mengetahui.
Kondisi kesehatannya ataupun juga menerapkan protokol kesehatan di rumah, tetapi menurut Putri Candrawathi.
Ia sering mengalami cedera punggung karena sempat mengalami kecelakaan beberapa waktu lalu.
Kemudian juga ada keluhan seperti vertigo, GERD, asam lambung, dan juga ada keluhan-keluhan yang lain.
Dan akhirnya PC kemudian dibantu oleh Susi ternyata dan juga oleh Kuat Ma'ruf untuk beristirahat naik ke kamar di lantai 2.
Majelis hakim juga bertanya terkait dengan kondisi beberapa rumah yang dimiliki oleh Putri Candrawati dan juga Ferdy Sambo.
Begitu mulai dari rumah di Duren 3 yang katanya ditempati sejak tahun 2015.
Sejak Verdi Sambo menjabat sebagai Wadir Krimum Polda Metro Jaya.
Kemudian PC juga mengatakan mereka pindah kemudian ke rumah di Jalan Bangka sejak tahun 2020.
Di mana rumah di Jalan Bangka itu menurut PC adalah rumah orang tua PC yang dipinjam untuk mereka tempati.
Karena rumah mereka yang ada di Jalan Duren 3 itu ditempati oleh para anggota ataupun juga ajudan daripada Ferdy Sambo.
Kami tunggu perkembangan terbaru dari PN Jakarta Selatan.
Terima kasih untuk update Anda siang ini.
Ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi langsung dari Jakarta.